Sejak rokok elektrik atau vape dilegalkan di Indonesia pada 2018 yang lalu,
Jumlah penggunanya terus meningkat mencapai lebih dari
Juta orang. Vape yang awalnya digunakan sebagai terapi untuk berhenti merokok dengan pendampingan ahli.
Justru sekarang menjadi tren gaya hidup yang diikuti oleh banyak anak muda di Indonesia.
Rokok elektronik atau vape adalah bentuk baru rokok konvensional.
Jika rokok konvensional menghasilkan asap saat dibakar,
Vape menghasilkan uap dari pemanasan cairan kimia.
Rokok konvensional menghasilkan asap tar atau karbon monoksida dari pembakaran tembakau.
Sementara uap yang dihasilkan vape mengandung nikotin, propilen glikol, dan gliserin dengan perasa buatan.
Pada awalnya, vape dirancang untuk membantu pecandu rokok tembakau berhenti merokok secara bertahap.
Agar bisa terhindar dari nicotine withdrawal syndrome.
Itu suatu kumpulan gejala akibat turunnya kadar nikotin di dalam darah secara mendadak, itu menimbulkan ketidaknyamanan.
Kenyamanan, maka diharapkan dengan vape e-cigarette ini bisa mempertahankan kadar nikotin secara bertahap tanpa orangnya harus menghirup tar.
Jika tar dari rokok konvensional mengandung elemen pemicu kanker dan berbagai gangguan kesehatan kronis,
Maka menghirup uap vape bukan tanpa resiko.
Sekalipun cairan yang digunakan ada yang berbahan non-nikotin.
Selain itu, ancaman kesehatan juga mengintai orang yang terpapar asap vape.
Pada suhu pembakaran tertentu maka dimungkinkan tercipta formaldehid.
Yang kalau formaldehid ini masuk ke saluran nafas ini sangat berbahaya.
Itu pasti diperlakukan sebagai foreign material dan pasti memicu respon radang.
Menurut hasil riset platform survei daring Jakpat,
Pada 2019, anak dan remaja usia 15 sampai 19 tahun adalah pengguna vape terbanyak di Indonesia.
Dan pengguna vape sejauh ini tidak didominasi jenis kelamin tertentu.
Kalau vape itu kita kan menggunakan liquid ya.
Dan liquid itu ada beberapa rasa, kayak contohnya buah, terus kayak susu-susu gitu.
Kalau tembakau itu langsung aja seperti ya ngisep rokok biasa sih.
Kalau dari segi harga sih, kalau dihitung-hitung modal awalnya doang mahal.
Sisanya cuma beli liquid doang kan, itu lebih murah.
Tetapi yang saya temui enggan berkomentar tentang pilihan mereka.
Stigma negatif terhadap perempuan yang merokok adalah salah satu alasannya.
Menurut Ketua Umum Komisi Nasional Pengendalian Tembakau Hasbullah Tabrani,
Salah satu faktor penyebab meningkatnya pengguna vape berusia muda adalah harga vape di Indonesia yang masih tergolong rendah.
Mampu untuk membeli dari uang jajannya.
Juga mampu memberi rokok elektrik walaupun investasi awalnya alatnya agak mahal.
Kemudahan membeli alat isap dan cairan vape melalui situs belanja daring tanpa aturan ketat pembatasan usia.
Menyebabkan anak di bawah umur juga dapat memperoleh produk vape dengan bebas tanpa pengawasan.
Hal ini diakui Sekretaris Asosiasi Personal Vaporizer Indonesia atau API, Garindra Kartasasmita.
Yang dibatasi itu sudah.
Sekarang bermasalah di online ini kan.
Karena kita tidak pernah tahu yang membeli di online itu apakah di bawah 18 tahun atau di atas 18 tahun.
Apakah itu produk, contohnya misalkan etil alkohol atau rokok itu sendiri gitu.
Jika terus dibiarkan tanpa regulasi, penggunaan vape bisa menjadi ancaman serius.
Bagi kesehatan dan masa depan generasi muda Indonesia yang wajib dilindungi negara.